Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bagaimana kita mengelola energi dalam diri kita.
Alhamdulillah berjumpa kembali dalam Kultum Ramadan.
Di sebelah saya ini adalah kayu bakar.
Di tempat yang dingin, di wilayah yang sejuk.
Apabila api ini dihidupkan, maka akan menimbulkan rasa hangat.
Namun apabila berlebihan akan membakar semuanya.
Api ini laksana energi atau laksana emosi yang hidup dalam diri kita.
Kalau kita mampu mengelolanya.
Maka dia akan menjadi sumber kekuatan.
Tetapi apabila kita tidak mampu mengelolanya,
Dia menjadi sumber bencana.
Artinya bagaimana kita memiliki skill.
Memiliki kemampuan untuk mengelola energi emosi pada level tertentu.
Sehingga dia menjadi penghangat yang memberikan manfaat.
Yang terjadi kita lihat banyak orang yang marah-marah di jalan.
Itu hal yang sederhana.
Sedikit ada masalah, marah.
Tali sepatu putus, marah.
Dan lalu mengatakan,
Sesuatu, ada masalah dengan istri, anak.
Marah cuma karena hal kecil.
Kita perlu bertanya.
Kenapa kita harus marah?
Namun pada saat itu sesungguhnya.
Ada sebuah riset yang mengatakan.
Bahwa ketika kita sedang emosi.
Bahwa kita sedang marah.
Sesungguhnya otak tidak tersambung dengan kondisi apa pun.
Dia seperti busa.
Seperti gelombang-gelombang busa yang pada otak.
Yang memberikan rangsangan pada otak.
Yang mendorong kita untuk melakukan tindakan-tindakan yang tidak logik.
Bahkan kondisi yang terburuk menyakiti.
Menyakiti istri, menyakiti suami.
Bahkan belum lama kita mendengar.
Bagaimana seorang petugas.
Dia menembak saudaranya.
Dengan pistol yang seharusnya untuk melindungi.
Inilah keadaan yang ketika emosi tak mampu dikendalikan.
Namun, ketika emosi itu mampu dikendalikan.
Dia menjadi kekuatan.
Bagaimana seorang pelari.
Mampu sampai di Gunung Tambora.
Berlari di udara panas.
Di wilayah yang sangat gersang.
Dan juga bagaimana pelari maraton.
Berlari berkilo-kilometer.
Kemudian dia mencapai tujuan.
Itu semua emosi.
Namun sekarang bagaimana kita mengaturnya?
Ibarat apabila kita ini melihat pesawat terbang.
Maka pesawat terbang ini akan ada di atas atau ada di bawah.
Tergantung dari moncong pesawat terbang itu.
Kalau dia miring ke atas, yang disebut dengan pitching.
Maka pesawat itu akan di atas.
Tetapi kalau dia miring ke bawah sedikit,
Pesawat itu akan dibawa.
Nah, sikap mental itulah.
Yang dalam diri manusia adalah pengatur gelombang.
Sudut kita agar kita mampu mengendalikan.
Kuncinya adalah seperti yang diajarkan.
Oleh baginda Muhammad SAW.
Apabila engkau sedang marah dalam keadaan berdiri.
Kalau masih juga engkau berbaringlah.
Lalu dikatakan juga,
Lakukanlah sabar dan sholat.

1944, George W. Crane membuat sebuah riset.
Yang ditulis dalam buku Applied Psychology.
Sesuatu yang mengejutkan.
Bahwa ternyata bagaimana sistem untuk mengelola emosi kita.
Motion adalah gerak.
Sedangkan emotion adalah perasaan.
Artinya gerak menentukan perasaan.
Sudah dijelaskan oleh Baginda Muhammad SAW.
Bahwa apabila engkau sedang marah dalam keadaan berdiri.
Kalau belum bisa juga, engkau berbaringlah.
Bahkan juga dikatakan dalam Al-Quran.
Artinya, ada sebuah langkah yang disebut dengan
sudah ditemukan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat
Dan dipergunakan oleh berbagai ahli-ahli psikologi.
Tetapi sudah dijelaskan oleh Baginda Muhammad SAW.
Dan juga dalam Al-Quran.
Ketika kita merundukkan tubuh kita seperti ini,
Lalu kita mulai berpikir.
Dengan kata-kata yang negatif.
Pasti emosi kita akan terasa sedih.
Kemudian rasanya pesimis.
Masa depan gelap gulita.
Tetapi ketika kita tarik nafas yang dalam,
Seperti ketika Anda membaca Al-Fatihah dan seterusnya.
Lalu Anda majukan dada Anda.
Seraya Anda mengucapkan Allahu Akbar.
Pada saat itu.
Maka emosi kita pun berubah.
Semua menjadi lebih terang.
Emosi lebih semangat lagi.
Itulah mengapa bahwa motion to emotion adalah penting.
Sehingga kita mengerti.
Mengapa panggilan azan itu dikumandangkan?

Tidak lain adalah untuk membangun.
Motion menjadi emotion.
Yang senantiasa mampu berada pada puncak.
Membuat prestasi manusia berada di atas.
Di mana badan kita.
Ungtangel.
Pasukan siap, siap.
Maka dia akan majukan.
mm saja dada ke depan.
Maka semua bergerak.
Kata-kata, saya berani.
Maka kata-kata itu akan mempengaruhi.
Oleh karena itu,
Salat di mana gerak badan ditemukan.
Serta kata-kata diucapkan.
Adalah strategi terbaik.
Untuk mengelola emosi kita.
Ketika Anda sedang marah,
Lalu tarik nafas.
Insya Allah semuanya akan terkendali.
Tetapi juga ketika Anda pesimis,
Anda majukan dada Anda.
Kemudian ucapan kata-kata positif.
Maka pada saat itu.
Kita semua mampu mengubah emosi kita.

Tetapi 1400 tahun yang lalu.
Sudah dijelaskan dalam Al-Quran dan hadis.
Berdiri, duduk, atau berbaring.
Mudah-mudahan di bulan Ramadan ini.
Dilakukan sholat berkali-kali.
Tidak lain adalah membangun.
Sikap mental positif.
Yang akan dilahirkan.
Setelah menyelesaikan bulan penuh rahmat dan barokah ini.
Demikian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.